Ani, kamu udah lama nunggu.
Ih, apaan sih? Baru aja kok.
Gue takut telat jemput kamu.
Yang punya rumah ini di mana rumahnya?
Saya enggak tahu, Pak.
Mak, macam mana kau?
Tetangga sendiri kau tak tahu di mana rumahnya.
Loh, wong saya juga baru pindah ke sini, Pak.
Pak, maaf Pak.
Yang punya kontrakan ini rumahnya di mana ya?
Hah? Gimana sih? Kan bapak tetangganya.
Lah, wong saya juga baru pindah ke sini, Pak.
Ya, baru pindah.
Makasih, Pak. Baru pindah.
Hah, ini dia rumahnya.
Ke mana ini orang?
Orangnya baru aja pergi.
Ah, kalau boleh aku tahu, ke mana dia perginya?
Dia nggak ngasih tahu, jadi saya nggak tahu.
jadi saya nggak tahu
Punya sih mesen kopi pahit.
Eh, Tisna, cariin Bang Patar sama Ojak dong.
Kasian abang ini.
Dari tadi Bang Patar sama Ojak nggak balik-balik nyari kontrakan.
Sebab kata bapak saya, teliti sebelum membeli.
Maaf Pak, ini rumah dikontrakin.
Lah, lu pan bisa baca sendiri.
Yang punya rumahnya ke mana?
Baru aja pergi.
Mana gue tahu.
Ani, kamu udah lama nunggu.
Ih, apaan sih?
nanti aku mau
nanti aku mau
Gue takut telat jemput kamu.
Kamu bisa maju sedikit lagi.
Ih, apaan sih?
Ih, apaan kamu itu loh, bikin dada gue deg deg.
Baru pulang.
baru aku pulang pak
Rumahnya dikontrakin ya, Pak?
Orangnya baru aja pulang.
Bang, yang ini rumahnya.
bang yang ini rumahnya
bang yang ini rumahnya
Wah, jangan gitu dong.
Masa gue disamain tukang ojek?
Ih, apaan sih?
Kamu kan emang tukang ojek.
Tapi tukang ojek yang jadi teman.
Ani, aku masuk dulu.
Makasih ya. Makasih, Po ya.
Orang yang tadi.
Tadi mas yang di sini yang nanya kontrakan ke mana?
Kau, aku dulu yang bertanya.
Antri kau di belakang.
Pergi sama si Tisna nyari kontrakan.
Sini aja, Bang.
Terima kasih, Kang.
Maaf, nggak ada kembalian.
Nggak usah kembalian.
Itu tanda terima kasih saya karena Akang udah nganterin saya nyari rumah kontrakan.
Kalau yang 100 ribu ini komisi.
Berarti sekarang tinggal ongkos ojeknya.
Jak, kenapa sih lu gak betah di Lampung?
Jak, ditanya diem aja lu.
Si Ojak itu diam karena dia itu masih kesal sama si Tisna.
Karena dia belum dapat komisi.
Ya kan, Cak?
Nah, kau kan, Mun?
Kau sok tahu sih. Si Oja itu diam bukan karena kesal.
Loh, kan abang yang bilang begitu.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Nek.
Ih, apaan sih?
Gimana si Udin?
Ih, emak lucu.
Masa nanyain Bang Udin ke aku?
Loh, tadi kan.
Janjinya aku nganterin kamu sampai rumah.
Ini udah sampai rumah.
Bang, jalan bang.
Udin itu kelihatannya aja begitu.
Padahal orangnya lucu.
Ada laki kayak si Udin.
Udin mau pergi nih.
Pintu nggak dikunci.
Baru diomongin orangnya keluar.
lu bisa diem kagak diem